Jangan pikirin dia terus. Dia udah nolak lu berkali-kali. Pusing banget gue. Aduh, siapa lagi sih? Lagi puyeng. Raymond? Astagfirullahaladzim, gue kan udah janjian sama dia. Turunin, turunin, turunin, turunin, turunin, turunin, turunin, turunin. Kamu apaan sih? Itu papa, banyak orang. Saya itu sangat memperhatikan kandungan kamu. Jadi sebisa mungkin please perhatikan juga kandungan kamu ya. Bisa kan? Papa kalau lihat
Papa juga dulu begitu.
Tapi Mama Sarah yang gendong Papa.
Insya Allah kamu akan jadi papa yang luar biasa.
Kamu juga ya, Andin, jaga kandungan kamu.
Jaga fisik kamu juga.
Aduh, ya ampun.
Aduh, pusing banget gue ya Allah.
Enggak, lu tuh kenapa sih?
Kalau soal perasaan aja pasti kayak begini.
Apalagi udah sayang sama satu orang.
Jangan pikirin dia terus.
Dia udah nolak lu berkali-kali.
Siapa lagi sih?
Gue kan udah janjian sama dia.
Jam 1 kan di Jakarta Morning Cafe.
Lu yang minta janji, lu yang lupa.
Lu di mana sekarang?
Gue udah nyampe.
Tadi sekalian juga ketemu sama orang.
Udah kelar juga nih.
Yaudah kalau begitu sekarang gue siap-siap dulu terus gue ke sana ya.
Kita ketemu di sana sekarang.
Gue tunggu ya.
Michi pasti seneng kalau gue ajak ikut ketemu sama Raymond.
Gue ajak dia aja kali ya.
Lu jangan mikirin dia mau ngapain sih pakai cara telepon dia mau ngajak dia ikut ketemu sama Raymond.
Dilanjutkan terus ya, Pak.
Tolong dibuat serapih mungkin, serapih mungkin ya.
Suatu hari kamu pasti akan tahu.
Kalau Nindi masih hidup dan tinggal bersama sama dengan kamu.
Saat kamu tahu nanti semua akan baik baik saja.
Tidak ada yang terluka.
Dan semuanya tetap sama seperti saat ini.
Kok kamu bisa di sini?
Ya, aku mau ziarah ke makamnya Nindi, kamu ngapain?
Kok kamu gak bilang sama aku, Mas?
Ini makamin ini kenapa kok berantakan kayak gini?
Ini licin, banyak genangan air.

Kamu kenapa sih?
jika kamu tentang silap
saya perfume baru itu
Kamu tuh.
Aja, Pak.
Dan aku juga kepikiran sama makamnya Nindi.
Kayak seakan aku tuh udah hidup di dunia ini udah nyaman, tenang.
Seolah-olah aku melupakan ini.
Aku gak bisa ngejaga Nindi pas dia masih hidup di dunia.
Masa aku nggak bisa ngejaga makamnya juga?
Aku udah gagal menjadi ibu.
Nggak boleh kamu ngomong begitu.
Kamu udah luar biasa, sayang.
Kamu menyayangi Nindi.
Kamu memberikan yang terbaik buat Nindi.
Kamu ibu yang baik, sayang.
Dan Nindi juga tahu itu.
Nindi tahu betapa kamu sayang sama Nindi.
Betapa dalam setiap sholat kamu ada nama Nindi.
Doakan Nindi terus ya.
Papa ingat nggak dulu ada tukang gali kubur yang memang bilang.
Tempat makam ini memang kurang bagus kan?
Boleh tolong rapihin, Pak, ya.
Sekalian tolong pasangin batu nisan yang baru.
Sayang juga kalau dirapiin.
Kalau musim hujan, makam di sini selalu banjir.
Dulu aku memang sempat mau pindahin, tapi.
Tapi kan gak dibolehin sama mama.
Mama udah tahu sebenarnya soal rencana kamu untuk mindahin makam anak kamu.
Dan mama gak setuju.
Di tempat makamnya Nindi itu suka kebanjiran loh.
Al itu gak suka kalau kamu masih hidup di masa lalu kamu.
Kamu masih sibuk terus mikirin almarhum anak kamu.
Karena menurut mama, aku harus menjaga perasaan Mas Al.
Karena pada saat itu memang hubungan aku sama.
hubungan aku sama mas al memang kurang baik
Tapi kan sekarang sudah jauh lebih baik.
Aku rasa bisa kan dipindahin.
Menurut Papa gimana?
Papa setuju kok.
Tapi ada baiknya kamu tetap tanyakan hal ini sama Al ya.
Makasih ya, Pak.
Udah jadi teman curhat aku.
Temenin aku terus ya.
Udah papa tinggal sama aku aja lah ya.
Ini Andini Karisma Putri atau Rena ya?
Kita pulang yuk. Ya.
Udah tuh rambutnya berantakan.
Udah pas ini aja.
Aku turun di sini ya.
Makasih ya, Pak, udah anterin aku.
Kamu jaga kesehatan, jaga kandungan kamu.
Makan yang banyak ya.
Pikiran harus positif.
Selalu positif ya.
Salam buat mama ya.
Salam buat Mama Rosa.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf Pak Nino, mungkin ada yang bisa dibantu lagi?
Enggak, saya rasa udah cukup. Terima kasih ya.
Baik, Pak. Kalau perlu apa-apa, silahkan minta ke staf yang sedang bertugas, Pak.
Oke, baik. Makasih.
Semoga Bapak dan istri bisa menikmati menu yang disiapkan oleh chef kami, Pak.
Baik, baik. Sekali lagi terima kasih ya.
Sama-sama, Pak. Kalau begitu saya tinggal dulu, Pak.
Ya, silakan, silakan.